7 jam menjalani pemeriksaan oleh tim khusus Bareskrim Mabes Polri,
Kepala Divisi Propam Mabes Polri nonaktif Irjen Pol Ferdy Sambo.
Keluar dari dalam gedung Bareskrim Polri pada Kamis malam.
Dengan pengawalan yang ketat petugas Provos Mabes Polri.
Sebelum meninggalkan gedung, Ferdy Sambo menyatakan.
Semua pertanyaan terkait dengan peristiwa di rumah dinasnya telah ia jawab.
Selain itu, mantan Wakil Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya ini juga menyebut.
Menyerahkan sepenuhnya kepada penyidik untuk melakukan penyelidikan.
Kasus tewasnya Brigadir Yosua secara terang benderang.
Saya sudah memberikan keterangan apa yang saya ketahui.
Saya lihat, saya saksikan terkait dengan peristiwa.
Yang terjadi di rumah dinas.

Yang akan menjelaskan secara terang benderang.
Itu saja yang bisa saya sampaikan.
Untuk lengkapnya silakan tanyakan kepada penyidik.
Saya menyampaikan bela sungkawa atas meninggalnya Brigadir Joshua.
Semoga keluarga diberikan kekuatan.
namun semoga berjaya
Semua itu terlepas dari apa yang telah dilakukan Saudara Yosua kepada istri dan keluarga saya.
Sementara itu, terkait ucapan bela sungkawa Ferdy Sambo atas meninggalnya Brigadir Yosua.
Sesaat sebelum menjalani pemeriksaan pada Kamis pagi.
Keluarga almarhum menyebut ucapan tersebut terlambat.
Karena sudah 28 hari Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat meninggal dunia.
Bibi almarhum Brigadir Yosua, Roslin Simanjuntak pun menyatakan.
Pihak keluarga meminta istri Irjen Ferdy Sambo dapat membuktikan.
Jika almarhum melakukan pelecehan, seperti memberi bukti melalui rekaman CCTV.
Karena istri Irjen Ferdy Sambo berada di TKP.
Belasungkawa itu sudah terlambat karena jenazah anak kami sudah 28 hari dikebumikan.
Kalau memang dia mau mengucapkan belasungkawa.
Dia datang ke sini pas jenazah anak kami diantarkan.
Karena dia sebagai bapak ya, komandan almarhum, seharusnya dia ngantarkan.
Itu itikad baik.
Pihak keluarga berharap kasus ini dapat terungkap dalam waktu yang tidak lama.
Selain itu, tidak hanya menetapkan Bharada E sebagai tersangka,
Penyidik juga harus dapat mengungkap otak pelaku pembunuhan Brigadir Yosua.
Tim Liputan, CNN Indonesia.